Mikirin gimana caranya ngusir nenek tua ini dari sini. Alhamdulillah, kalian sudah pulang bulan madunya.
Mudah-mudahan cepat dapat momongan ya.
Mas, Ibu bakalan tinggal sama kita ya?
Oh iya, ibu tetap tinggal sama kita supaya hidup kita menjadi berkah.
Kok kamu lamun?
Kita makan siang. Mak sudah masak tadi.
Masuk.
Ini ada hadiah buat ibu.
Yang belum sempat Rafa kasih.
Mudah-mudahan Ibu suka dan cocok.
Aduh, baju batik.
Iya. Aduh, kamu memang anak kesayangan ibu. Emang ibu.
Lagi kepingin baju seperti ini.
Ibu suka.
Iya, makasih ya.
Si Mas, bentar-bentar ibu yang dimanjain.
Dibeliin baju lah.
Bilangnya sih aku yang akan nguasain rumah ini.
Tapi mana buktinya?
Jangan senang dulu ya, Bu.
Ibu lihat aja apa yang akan aku lakuin.
Supaya Mas Rafa nggak akan lagi manjain ibu.
Kok istri abang ngelamun aja?
Aku tuh lagi marah.
Mas beliin baju.
Mas, kok malah ketawa sih?
Aku tuh lagi marah, Mas.
Kamu tuh lucu.
Kita kan kemarin pergi bareng bulan madu.
Itu oleh-oleh buat ibu.
Ya tapi beda lah, Mas.
Kalau dibeliin sama Mas.
Aku kan juga mau.
Bentar. Ah, ini.
Mas beliin yang istimewa buat istri tercinta.
Cuma udah nggak usah surprise-surprisean.
Aku tuh sebel sama Mas.
Masih pedulin ibu daripada aku.
Ibu di mana?
Sih?
Ngapain aja sih lama banget.
Itu sampah udah berapa hari nggak dibuang?
Kerja gitu aja nggak beres.
Tadi kan ibu mau buang.
Cuma kedengaran azan.
jadi berpikir ibu sholat dulu

udah buruan sana
udah buruan sana
Buang tuh sampah.
Kenapa lagi sih, Bu?
Lagi marahin aku, Mas.
Aku katanya belum buang sampah.
Bau.
Padahal aku juga udah bantuin ibu, Ma.

Aku udah bantuin ibu nyuci piring.
Tapi ibu tetap marah sama aku, Mas.

Jangan suka marah gitu sama Devi, Bu.
Ibu.
Lihat-lihat kalau menyuruh Devi, Bu.
Ibu gak marah.
Malah Devi yang marah.
Kan tadi ibu mau buang sampah.
Cuma ibu dengar suara azan.
Ibu pikir mau sholat dulu.
Tapi Devi malah yang minta ibu terus.
Ibu jangan marah-marah ya sama Devi.
Buang tuh sampah.
Kenapa nggak sekalian dibuang sih?
Ibu apa-apaan sih?
Pokoknya gue gak mau tahu.
Ibu bersihin kaki aku.
Ibu ambil tuh sabun.
Bersihin yang benar.
Gitu aja nggak bisa.
Tuh, belum bersih.
Ini juga nih yang sebelah lagi.
Gitu aja nggak bisa.
Gue ajarin ya.
Bersihin kaki ibu.
Tadi numpahin sampah di kaki Ibu.
Jadi aku disuruh bersihin kaki ibu.
Emang benar begitu, Bu?
Nggak benar itu.
Ibu marah-marah sama aku, Mas.
Yang satunya lagi Devi bersihin lagi.
Jangan begitu, sayang.
Sebaiknya ibu istirahat aja, Bu.
Ibu kayaknya beneran gak suka deh sama aku, Mas.
Aku udah gak sanggup tinggal di sini, Mas.
Masa sih ibu kayak gitu?
Kamu lihat sendiri kan?
Tadi aku disuruh bersihin kaki ibu, Mas.
Aku nggak tahu harus gimana lagi, Mas.
Nanti aku bicara sama ibu.
Besok-besok ibu bisa belajar dari kesalahan kemarin.
Kamu yang sabar ya.
Mas Rafa sebentar lagi kayaknya bisa aku tanganin.
Aku harus bisa bikin Mas Rafa benci sama ibu.
Kalau aku bisa sepenuhnya nguasain Mas Rafa,
Itu artinya aku bisa menguasai hartanya.
Tinggal mikirin gimana caranya.
Nenek tua ini dari sini.
Astagfirullahaladzim.
Ngapain lagi si nenek-nenek ini tidur di sini?
Bu bangun, Bu. Ibu.